Zoom, selamat bergabung perwakilan DPW dan DPC seluruh Indonesia. Dan berikut ini pemirsa, kita saksikan bersama refleksi perjalanan 48 tahun Partai Persatuan Pembangunan. 5 Januari 1973, berdirilah tempat berkhidmat umat Islam, Partai Persatuan Pembangunan, P3. P3 lahir dari empat
Partai Islam Besar, NU, Parmusi, Perti, PSII. Berkiprah sejak era Orde Baru, terus mengabdi hingga era reformasi. P3 adalah ladang perjuangan untuk memakmurkan rumah Tuhan, Ka'bah. Inilah tempat umat, alim ulama, pemimpin umat memperjuangkan kesetaraan, keadilan, dan kemajuan bersama. Di P3 semua unsur yang berbeda bersatu untuk membangun bumi Pancasila. Sejak kelahirannya, P3 adalah pemersatu dan pembangun. Menjelang usia emas, P3 menegaskan komitmen.

P3 adalah memberantas kemiskinan, membantu warga memenuhi kebutuhan pokok dengan harga terjangkau, menciptakan dan memperluas lapangan kerja, mempercepat perbaikan layanan.
Pendidikan dan kesehatan untuk semua, memuliakan ibu dan perempuan, serta menyejahterakan keluarga.
P3, kemenangan rakyat, kemenangan Indonesia. Kemenangan P3 adalah kemenangan umat, duafa, perempuan, ibu dan keluarga, kemenangan anak muda serta para netizen. Kemenangan P3 adalah
semangat baru kemudian vibrasi vibrasi baru yang begitu penuh kesegaran dan energi untuk semua yang mengikuti
Sudah bergabung Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Bapak Suharso Monoarfa. Assalamualaikum, Bapak Suharso. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini kita mau bincang-bincang sedikit. 48 tahun itu kan bukan waktu yang singkat. Tapi dibuat singkat dan padat. Kami ingin
Tahu seperti apa hasil perjalanan pembentukan P3 selama 48 tahun ini, Bapak Suharso? Ya, pertama kami hadir di tanah air ini sebagai sebuah partai yang berasaskan Islam dan bahkan menjadi perintis.
Kami menghadirkan kebijakan-kebijakan, artinya mengusulkan kebijakan.
Kebijakan kepada pemerintah pada waktu itu di.
Zamannya, di setiap zaman, dalam rangka apa? Dalam
Rangka untuk turut serta menyelesaikan.
Masalah-masalah pembangunan.
Di Indonesia. Dan alhamdulillah.
Karena keinginan yang.
Luar biasa seperti itu dan di.
Sampai kemudian di masa reformasi.
Kalau dilihat sejarah yang
Panjang itu banyak cerita, banyak garis-garis kebaikan, banyak jejak-jejak kebaikan.
Yang hal pernah dilakukan oleh Partai Persatuan Pembangunan dan itu.
Jadi bagian dari kontribusi Partai Persatuan Pembangunan kepada bangsa.
Bangsa dan negara. Ya, Bapak Suharso, tadi di lukisan pasir itu kan kita lihat, pemirsa juga.
Menyaksikan sendiri itu dibuat dengan cantik sekali. Bagaimana.
Perjalanan yang begitu berwarna dari P3. Tapi ada dua hal.
Yang diangkat secara khusus. Nomor satu adalah usia emas dan tahun 2000.
Ya. Ini makna pentingnya untuk P3 apa, Bapak Soeharto? Ya, tentu pertama dengan sejarah tadi.
Yang kita lihat di lukisan pasir tadi, 2023 yang akan datang, ini usia P3 akan memasuki angka 50 tahun. Dan
Angka 50 tahun tentu sebuah angka yang matang bagi sebuah organisasi.
Nah, kita berharap pada usia itu kita bisa mengembalikan apa yang pernah dicapai oleh Partai Persatuan.
Pembangunan sebelumnya. Dan mudah-mudahan dengan jejak-jejak sejarah.
Yang tadi kita belajar atas kebaikan-kebaikan, atas prestasi.
Yang pernah dilakukan, yang kemudian kita rasionalkan dengan metode-metode yang.
jangan lupa untuk berikan duit kepada tuhan
Yang ke-50 tahun itu dengan mengembalikan marwah partai ini dalam pengertian.
jangan lupa untuk berikan duit kepada tuhan
Reformasi ini. Dan mudah-mudahan itu bisa kita capai. Amin, amin. Paling tidak pemirsa akan bisa.
Menyaksikan bahwa khusus untuk acara ini saja ingin ditampilkan.
Semangat baru, kemudian vibrasi-vibrasi baru yang begitu penuh.
Kesegaran dan energi untuk semua yang mengikuti. Dan sebelum kita lanjutkan lagi Bapak Suharso, kami
Juga mengajak Anda pemirsa untuk mengikuti acara ini, tapi sebelum itu kita saksikan terlebih dahulu penampilan.
Penampilan dari sebuah band salah satu yang terbaik di negeri ini. Kita ikuti dan kita sambut Kotak. Jangan menyiksa diri, jangan coba hakimi lagi. Yang terjadi sudah terjadi.

Semua tu dimaklumi.